Selanjutnya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta memperpanjang pembatasan sosial berskala besar selama 2 pekan atau hingga 11 Oktober mendatang.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria berharap ada sinergitas dengan daerah penyangga dalam pengetatan aktivitas warga.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria menyatakan perpanjangan ditetapkan karena masih adanya potensi terjadinya kenaikan jumlah kasus positif COVID-19 jika pelonggaran dilakukan.
Meski demikian, ia menyebut sudah terlihat pelandaian kasus pada tahap awal diberlakukannya kebijakan ini.
Dalam 12 hari pertama pada September, peningkatan jumlah kasus aktif harian mencapai 49%.
Namun saat rem darurat ditarik, penambahan jumlah kasus aktif melandai hanya 12%.
Selain itu, dalam parameter angka reproduksi virus atau RT, saat ini menunjukkan angka 1,10 atau lebih baik dibanding awal September.
Yang berada pada angka 1,14.
Riza berharap ada sinergitas kebijakan dengan daerah penyangga.
Beberapa daerah di sekitar Jakarta sudah mengambil beberapa kebijakan yang mengikuti.
Daripada kebijakan DKI Jakarta, tentu kami sangat bersyukur dan terima kasih atas pengertian pemahaman.
Sekalipun mungkin bentuknya beda, tapi mulai ada pengetatan.
Harapan kami daerah-daerah lain juga bisa bersinergi positif.